Pak, saka burung kok taruh di atas makanan, Pak?
Nanti kena kotorannya, Pak.
Woi! Antoni! Berhenti, ampun, Pak! Ampun, Pak! Ampun, ampun, Pak! Ampun!
Iya, nggak salah apa?
Eh, jangan bohong ya, Pak ya.
Sungguh, Mas. Saya hanya jualan cincau, Mas.
Antoni, Antoni, udah berhenti.
Abang tahu nggak siapa yang ngejahatin warung kami?
Saya tidak tahu, sungguh.
Ya abang kan tahu selama ini warung kami tuh nggak ada racunnya.
Tapi saya juga sehat-sehat aja kan.
Sungguh, Mbak, saya nggak tahu.
Jujur kenapa?
Saya nggak tahu.
Pokoknya.
Jujur gak? Jujur gak?
Ampun, Mas. Ampun, sungguh, Mas.
Aku nggak ikut-ikutan, Mas. Sungguh.
Sungguh, Mas, aku ini hanya penjual dawet, Mas.
Aku ini rakyat biasa, tidak tahu apa-apa, Mas.
Ton, Ton, lepasin pegangannya, Ton.
Oke, ya aku longgarin.
Tolong Pak, Bapak tahu nggak siapa penjahatnya?
Bapak nggak tahu sekarang warung saya lagi dijahatin.
Sungguh, Neng. Saya tidak tahu, Neng.
Iya, pasti racunnya taruh di mangkok kan?
Sampai semua orang kenal, tahu nggak?
Terus kapan kesempatannya Arjuna?
Jadi Bapak tahu siapa yang jahatin kita?
Apa preman-preman itu?
Tolong kasih tahu kami, Pak.
sekarang ibu saya lagi ditahan
Saya lagi ditahan.
Semalam warga-warga nangkap ibu saya, nyiduk ibu saya, dibawa ke kantor polisi.
Pak, ibu saya itu gak salah apa-apa.
Saya takut ibu saya kan lembut.
Saya bersedia jadi saksi.
Kalau Ibu Ade itu tidak bersalah.
Bu, kalau aja pembeli-pembeli itu bisa kita tarik ke warung kita.
Pasti penghasilan kita banyak banget, Bu.
Kita mesti pakai cara-cara yang profesional.
Biar pembeli-pembeli itu gak datang lagi ke sini.
Dan semuanya pindah ke warung kita, Bu.
Jadi Pak Codet sama Bu Codet yang lakuin semua ini?
Mereka tega-teganya nuangin racun ke makanan kita gitu.
Ya, mereka iri, Dik.
Karena warung adik itu laris, Dik.
Saya bersedia ke kantor polisi untuk menjadi saksi.
Makasih ya, Pak ya.
Saya pulang dulu ya.
Saya mau ngasih tahu istri saya dulu.

Biar Eyang Ria itu tambah kesel sama Candy.
Lagian, Antonio juga sih yang bego.
Mau aja pindah dari rumah yang mewah.
Yang bagus ke gubuknya Candy.
Dasar orang amnesia, gampang aja dikibulin.
Eyang, aku bawain makanan buat Eyang.
Kamu taruh aja dulu di meja dapur.
Dimakan langsung aja, Yang.
Eyang tuh belum selera makan.
Kamu mau nggak taruh aja di kulkas dulu ya?
Eyang, Lisa kan bikinin makanan ini khusus buat Eyang.
Lagian makanannya gampang kok, tinggal ditelan aja.
Cuma karena mikirin Candy doang.
Eyang tuh gak mikirin Candy.
Tapi ujung-ujungnya Candy juga kan?
Antoni pergi dari rumah ini juga karena Candy.
Eyang itu harus banyak makan.
Biar Eyang itu tambah kuat.
Jadi kan Eyang bisa mikirin pembalasan apa buat Candy.
Candy itu emang harus dikerjain, Yang.
Biar dia itu gak besar kepala.
Pastikan dia sekarang udah bangga banget.
Bisa ngeluarin Antoni dari rumah.
Eyang emang mesti makan banyak biar kuat, ya kan, Steve?
Tapi bukan buat ngerjain si Candy.
Candy tuh gak salah apa-apa.
Antoni kabur kan atas kemauannya sendiri.
Halah, Eyang, Eyang jangan pernah dengerin omongan orang luar.
Orang luar kok pingin ikut campur urusan keluarga kita.
Ya jelas lah Rani selalu belain Candy.
Kan dia CS-nya yang.
Eh, Ran, lo gak pernah nyadar apa?
Lo itu kan cuma dijadiin pembantu sama Candy.
Eyang, Lisa dulu udah terbukti beberapa kali nipu Eyang.
Tapi kenapa Eyang masih percaya terus sama dia?
Aku curiga dari dalam makanan itu pasti ada guna-gunanya.
Ya ini kan juga eyang gue.
Gue nyakitin eyang gue sendiri.
Eyang suka menghasut cucunya Eyang sendiri.
Sampai-sampai cucu Eyang keluar dari rumah ini.
Eyang, kita ke dalam aja yuk.
Lu gak denger apa kata si Rani, ya?
Dia kan juga udah bilang kalau si Antoni itu pergi atas kemauannya sendiri.
Gak ada paksaan dari orang lain, apalagi dari si Candy.
Lagian juga dia kan lagi amnesia, Lis.
Jadi tuh dia ya milih orang sesuai dengan perasaannya sendiri.
Kalau perasaannya mengatakan orang yang lagi dideketin itu baik ya.
Pasti dia deketin. Tapi kalau mengatakan perasaannya buruk ya pasti dia jauhin lah, Lis.
Namanya juga orang amnesia, gimana sih lo?
Jadi menurut kamu, Anthony tuh lebih memilih Candy karena dia pernah bilang bahwa Candy lebih baik daripada Eyang.
Ya, ya mungkin begitu kali ya, namanya kan juga, namanya kan ya orang amnesia.
Kalian ini memang keterlaluan.
Aduh, bukan main.
Kalian padahal tinggal sama-sama dengan Eyang.
Dia bela-belain datang jauh-jauh ke sini bawa makanan buat Eyang.
Dia tuh masih mau menghibur Eyang, memikirkan Eyang.
Bukan kayak kalian. Terus menyalahkan Eyang aja.
loh ini apa
alhamdulillah bapak sudah pulang
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
eh jangan eh kau
Ya Allah, Bapak. Ah! Jangan.
Pak, saka burung kok taruh di atas makanan, Pak? Nanti kena kotorannya, Pak.
Eh, ini warung-warung gue.

Jadi terserah gue mau naruh sangkar burung di mana. Usil aja lo.
yaudah kalau gitu saya enggak nyadi beli
Belagu banget sih lo, mentang-mentang lo punya duit ya? Hah?
Aduh, Bapak ini gimana sih? Itu pelanggan cuma satu-satunya pakai pergi juga.
Lagian Bapak sih kandang burung pakai taruh di dalam segala.
Eh, lo kenapa ikut nyalah-nyalahin gue sih? Hah?
Kalau bukan karena gue yang masukin racun, tahu nggak lo? Racun ke dalam mangkok pelanggannya Ibu Elpa,
Udah Bapak, jangan kenceng-kenceng ngomongnya, nanti ketahuan.
Pak Codet, tolong kami lah, Pak.
Kami sudah tahu tentang racun yang dimasukin Pak Codet ke makanan pelanggan kami.
Kami mohon, sekarang Pak Codet ikut kami ke kantor polisi.
Ceritain semua depan polisi supaya ibu saya bisa bebas.
Lo berdua tuh jangan macem-macem. Jangan nuduh sembarangan. Hah?
Tahu nggak? Gua aduin ke polisi mau lo? Hah?
Biar lo di penjara bertiga sama mak lo.
Pak, kita ini nggak nuduh, bukti udah ada.
Bukannya Bapak sendiri yang bilang kalau Bapak udah nyingkirin saingan warung ini, iya kan?
Bukti? Hah? Bukti apa?
Kalian jangan berani-beraninya bicara soal bukti. Hah?
Udah, daripada gue naik pitam, mendingan lo pada pergi. Cepat!
Oke, kita sekarang pergi.
Tapi besok kalian berdua harus datang ke kantor polisi karena saya ada saksi.
Eh, jangan belagu lo, jangan belagu.
Lo tuh nggak punya apa-apa. Hah?
Lo tuh gak ada apa-apanya berdua.
Mendingan lo pergi sekarang. Pergi!
Pak, gimana nih? Mereka punya saksi.
Nanti kita bisa dipenjara, Pak.
Eh goblok, goblok, perempuan goblok. Hah?
Gue ini gak segoblok lo, tau gak?
Saksi-saksi itu udah gue beresin.
Mereka kagak bisa beri keterangan di kantor polisi. Lo paham?